Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Di rumah pasti ada mata-mata.
Dan saya harus cari tahu siapa mata-mata itu.
Aku ngerti sih, Mas.
Ada kue bolu sama air airnya yang seger.
Ya, itu kan ada yang gelas paling kecil.
Itu buat lu aja ya, kan lu paling lama di mari.
Kalau dipikir dua.
Ya nggak begitu juga, Bo.
Ya pokoknya kalau dipikir-pikir.
Kita ini sebenarnya sama loh seperti Neng Rena.
Makan di luar.
Kalau di luarnya itu Neng Rena makan di restoran.
Nah, kalau kita juga makan di luar.
Oh, di restoran juga?
Di luar rumah.
Udah ini buruan, ini berat ini.
Boim, minum nih biar gak keselak.
Saya bukannya menolak.
Mak, sakit perut.
Makanya punya lambung yang tubles.
udah udah ini berat ini
Tumben banget, Mas.
Kamu ngajakin kita dinner.
Ya emangnya kenapa?
Gak ada yang salah kan?
Saya lagi pengen aja ngajakin makan ke restoran.
Ya nggak salah sih.
Oh ya Mas, untuk masalah tadi.
Kamu tuh jangan kayak gitu dong sama Pak Randy.
Masa roti yang dia bawa semua kamu makanan sih?
Ya kan saya udah bilang dari awal.
Untuk menjaga keamanan.
Saya nggak mau kecolongan lagi.
Kayak waktu kejadian Rena.
Ya tapi jangan kayak gitu juga dong, Mas.
Randy kan juga orang kepercayaan kamu.
Ya, kejadian waktu itu.
Yang kirim juga Nino kan?
Jangan berantem dong.
Kita kan mau jalan-jalan.
Mama sama papa nggak berantem kok, nak.
Ya kan, Din?
Nggak berantem kok papa sama mama.
Di sini aja ya.
Selamat malam, Pak Al.
Berhubung tadi Pak Al reservasinya sangat mendadak.
sekitar setengah jam lalu
Sekitar setengah jam lalu.
Untuk ruangan VIP.
Kami belum bisa berikan, Pak.
Untuk makanan juga semuanya belum siap, Pak.
Kamu kenapa bohong sih, Mas?
Tadi bilangnya udah booking dari siang.
Terima kasih atas pengertiannya, Pak.
Silahkan duduk, Pak, Bu.
Terima kasih banyak ya.
Saya permisi sebentar.
Ya udah temenin aku ya.
Tumben bisa ditemenin.
Ya kan takutnya nanti licin atau apa.
Kalau aku jatuh gimana?
Nanti aku yang dimarahin.
Mendingan kamu temenin aku.
Ya Al, mendingan kamu temenin Andin.
Ntar takutnya ada apa-apa.
Bentar ya, Ma.
Salam. Ren?
Ren.
Jadi lelah gini? Kamu dikasih pekerjaan yang berat lagi sama bos kamu.
Aku cuma kecapean aja.
Kamu gak usah bohong sama Mama, Ren.
Mama bisa lihat dari raut wajah kamu.
Kamu tuh ada masalah.
Ada masalah apa toh?
Cerita sama mama.
Sebenarnya aku lagi bingung, Ma.
Pak Al hari ini sikapnya agak aneh sama aku, Ma.
Kayak beda gitu.
Iya, Ma, jadi seharian ini.
Pak Al gak ngasih tugas ke aku, Ma.
Terus tadi aku bawain roti ke rumahnya.
Dan Pak Al nyicipin satu-satu, Ma.
Kayaknya Pak Al takut kalau aku ngeracunin makanan itu, Ma.
Makanya itu yang bikin aku gak enak hati sama sikap Pak Al.
Kok bisa sih dia berpikiran seperti itu, Ren?
Kamu itu udah loyal sama dia.
Kamu kerja buat dia itu dari pagi, siang, malam, sampai ketemu pagi lagi.
Waktu kamu selalu aja ada.
Buat dia.
Kok bisa dia berpikiran seperti itu sama kamu?
Aku juga gak tahu, Ma.
Makanya aku jadi kepikiran.
Ya udah kalau gitu besok kamu ngomong berdua.
Kamu bilang sama Pak Al kalau kamu itu tidak melakukan hal yang dia bilang itu, Ren.
Biar kamu juga nggak bersumsi macam-macam.
Kamu gak berpikiran negatif.
Ya, kamu harus bilang sama dia.

kamu enggak berpikiran negatif

kamu enggak berpikiran negatif

Sekarang kamu makan ya.
Biar kamu semangat lagi.
Mama udah siapin makan malam buat kamu.
Ya.
Aku ganti baju dulu ya.
Kenapa malah di luar?
Aku gak mau kalau kita berdebat di depan mama sama Reina.
kamu kenapa bohong sama aku mas
kamu kenapa bohong sama aku mas
kau bilang kalau kamu udah saling main

kamu mainkan coaching
Kamu bilang kalau kamu udah reservasi dari tadi siang, padahal enggak.
Baru setengah jam yang lalu, pas kita lagi siap-siap.
Kenapa? Aku ngeliatin kamu tuh aneh terus loh akhir-akhir ini. Kenapa sih?
Ya udah saya jelasin.
Makanya tadi roti yang dia bawa saya cicipin semuanya.
Pak Randy itu kan asisten pribadi kamu, Mas.
Dia udah ngasih hidupnya untuk kamu. Waktunya untuk kamu, kerja bareng sama kamu.
Terus kenapa kamu bisa curiga sama dia, alasannya apa?
Kamu tahu kan, saya selalu bergerak dengan data dan fakta.
Kamu lihat foto CCTV.
Randy ada di depan kamar mama. Waktu ada teror ikan.
Dan waktu Randy ada di depan kamar mama, CCTV mati.
Selama 5 menit.
Saya nggak mau kecolongan lagi, Nin.
Saya nggak mau kecolongan kamu, Rena, Mama itu keracunan.
Tapi kamu udah tanya belum? Ngapain dia di depan kamar mama?
Dia bilang dia dengar ada suara di dalam kamar mama.
Saya nggak berat.
Menuduh asisten pribadi saya.
Orang kepercayaan saya.
Berat buat saya, Nin.
Di rumah pasti ada mata-mata.
Dan saya harus cari tahu siapa mata-mata itu.
Aku ngerti sih, Mas.
Dengan keadaan seperti sekarang.
Untuk masalah kamu curiga sama Pak Randy.
Aku yakin Pak Randy itu nggak seperti itu sih orangnya.
Aku yakin dia orang yang baik.
Dia juga selalu ada kan buat kamu.
Dia selalu nolongin keluarga ini.
Kalau misalkan dia memang jahat.
Kenapa nggak dari dulu? Kenapa nggak?
Ya kenapa nggak dari dulu aja?
Kenapa baru sekarang?
Dan asalkan kamu tahu.
Aku lebih percaya Randy loh daripada kamu.
saya tak sampai ros
Sama Pak Randy.
aku bisa retir issue saat pemenangku trail toé
tidur sama pas

Lalu kita kayak gimana? Kamu.
Menuduh aku, Mas.
Kasus kita yang dulu.
Kamu ingin menuduh Randy?
Kamu ingin melakukan kesalahan yang kedua kalinya?
Ya, apa pun itu.
Intinya sekarang saya harus hati-hati.
Saya harus lebih waspada.
Karena papa pernah bilang ke saya.
Hati-hati dengan orang yang paling kamu percaya.
Ya intinya saya mau hati-hati aja sekarang.
Karena keselamatan keluarga saya lebih penting dari apa pun.
Tapi setidaknya juga.
Kamu jangan sendirian, Mas.
Minta bantuan dengan teman-teman kamu semuanya.
Kita harus bisa melawan musuh itu.
Kalau kamu mau minta bantuan sama aku kan.
Aku bisa jadi detektif dadakan.
Kamu jadi detektif.
Gak usah ya.
Kayak galakan kamu deh daripada aku.
Udah yuk, dingin.
Nanti kamu masuk angin.
Mama pasti nyariin juga.
Ya bentar ah.
Mau ke kamar mandi beneran.